Sebelumnya pada 30 Januari 2019, KPU telah mengumumkan 49 caleg, yakni 9 caleg DPD, 16 caleg DPRD Provinsi, dan 24 caleg DPRD Kabupaten Kota dengan status mantan terpidana korupsi.
Ketua KPU RI Arief Budiman menyatakan hingga saat ini total 81 caleg mantan koruptor yang akan mengikuti pemilu legislatif 2019.
Arief menegaskan data tersebut adalah yang terakhir dan valid. Ya. Jadi untuk tanggal 19 Februari ini kita temukan data 7 plus 25, jadi 32. Dalam waktu dekat akan diumumkan di situs resmi KPU sehingga bisa menjadi referensi masyarakat dalam memilih pada pemilu mendatang. Itu untuk yang hari ini. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.